Dan untuk mengetahui situasi terkini di Semarang, Jawa Tengah, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko.
Selamat sore, Damar.
Bisa Anda jelaskan dari mana Anda melaporkan saat ini dan bagaimana situasi terkini di Semarang?
Apakah wilayah-wilayah mana saja yang masih terendam banjir?
Ya, selamat sore, Benny.
Jadi saya saat berada di kawasan perumahan Anjasmoro, Semarang, di mana kawasan ini menjadi salah satu yang paling terdampak banjir di akhir tahun 2002 ini.
Jadi seperti Anda lihat, ini ada sedikitnya sekitar 150 rumah warga di 7 blok yang terkena atau tergenang banjir hingga ketinggian 1 meter.
Kita bisa lihat kawasan ini saat ini lumpuh total, tidak ada aktivitas.
Beberapa warga lebih untuk mengungsi dan menunggu jemputan dari tim gabungan Polri, TNI maupun Basarnas.
Dan banjir di kawasan Puri Anjasmoro Semarang ini bahkan sempat membuat salah satu bis Trans Semarang ini terjebak.
Harus berhenti di tengah jalan.
Jadi selain kawasan perumahan Puri Anjasmoro Barat ini, juga ada beberapa kawasan lain seperti Wonosari Kalian yang juga terdampak oleh banjir hari ini.
Ya, Damar, tadi Anda menyebut banjir di kawasan perumahan Anjasmoro ini mencapai 1 meter dan beberapa warga sedang menunggu proses penjemputan untuk dievakuasi begitu.
Lalu ke mana warga ini akan dievakuasi?
Karena beberapa daerah.
Di Semarang seperti yang kita ketahui juga cukup rata begitu banjirnya, Damar.
Ya, Benny, memang kalau kita lihat warga ini yang tetap adalah keluar dari rumah mereka terlebih dahulu.
Sehingga kan nanti kemudian dapat memutuskan kita akan ke mana.
Ke tempat saudara, ke tempat penginapan atau hotel, atau mungkin tempat yang lebih.
Yang pasti mereka keluar dari mereka yang ada di Puri Anjasmoro ini.
Dan sebenarnya banjir di kawasan Moro Semarang ini bahkan sudah dua kali.
Itu juga jadi pada bulan Desember juga.
Dan namun untuk banjir tahun ini merupakan banjir yang terparah.
Dan perlu diketahui, di kawasan perumahan Puri Anjasmoro Semarang ini juga berdekatan dengan kawasan perumahan.
Kota Marina, Pantai Marina yang kemarin juga terdampak oleh banjirop.
Dan saat banjirop itu masih menggenangi kawasan Pantai Marina.
Namun kita tidak dapat atau mengakses ke kawasan Villa Marina karena banjir sudah yang lebih 1 meter.
Ya, Damar, lalu bagaimana dengan akses menuju stasiun atau bandara?
Dan bagaimana dengan penerbangan?
Ataupun jadwal kereta, Damar?
Jalan di sepanjang kawasan perumahan Muria Anjasmoro Semarang ini memang merupakan salah satu akses juga menuju ke Bandara Ahmad Yani Semarang.
Namun ada salah satu jalan, yaitu jalan utama, jalan para calon penumpang.
Masih dapat akses ke bandara.
Dan pagi tadi memang Bandara Ahmad tidak sempat ditutup karena sedang buruk.
Ada beberapa kali penerbangan yang harus mengalami delay atau keterlambatan.
Sementara itu kalau secara di stasiun Tawang Semarang saat ini kondisinya masih tergenang banjir.
Meskipun kalau dilihat sampai.
Namun hujan sepertinya tidak dapat diprediksi dan masih terjadi krisis di Kota Semarang.
Bukan tidak mungkin banjir akan kembali naik ini.
Baik, Damar Sinuko melaporkan langsung dari Semarang, Jawa Tengah.
Kita harapkan semoga banjir bisa segera surut.
Terima kasih Damar, selamat bertugas kembali.